Langsung saja kita berbicara, kita berbincang dengan GAC.
Ada Gamal, ada Cantika, dan juga ada Audrey.
Jadi sebenarnya ini LDR-nya siapa?
LDR kita semua sebenarnya. Gara-gara Nah, tiga-tiganya.
Waktu bikin kan bikinnya di Swedia kan, berkesempatan ke Swedia.
Jadi 3 minggu di sana berasa LDR sama orang-orang yang disayang di Jakarta.
Iya, keluarga, teman.
Ceritain dong, ini dulu pengalamannya ketika recording di Swedia seperti apa sih?
Kenapa jauh-jauh ke Swedia?
Dapet kesempatannya gitu.
Jadi dari label waktu itu memberikan kita kesempatan.
Untuk memberangkatkan kita ketemu dengan songwriter dan juga produser dari Swedia.
Dari satu tempat namanya The Canal Music, isinya banyak produser dan songwriter di sana.
Kita dapat kesempatan untuk workshop bikin lagu dan juga rekamannya langsung di sana.
Hampir 3 minggu.
Oke, ini jadi untuk Gamal ya.
Ini jadi video klip kedua yang ditangani langsung, artinya disutradarai oleh Gama langsung.
Proses syutingnya di Indonesia dan juga di Melbourne.
2 hari total syutingnya. 2 hari
2 hari. Melbourne. Oke, 2 hari aja.
Ih, cepet banget ya.
Apa menariknya jadi yang nyanyi juga, sutradaranya juga.
Dia editor juga sih sebenarnya.
Untuk video klipnya?
Ini biar murah maksudnya.
Sekalian satu paket.
Mungkin jiwa-jiwa kreator YouTube-nya masih kebawa kali ya sampai sekarang.
Apa boleh diceritain nggak pengalaman jadi sutradara untuk video klip kedua?
Kalau yang kedua ini mungkin lebih santai ya.
Waktu itu jadi video klip pertama yang deg-degan banget karena emang belum pernah.
Dan kita juga waktu video klip yang Cinta itu kita bertemu langsung dengan model dan mendirect model.
Jadi itu sesuatu yang baru.
Kalau ini kita cuma mendirect mereka mah ya udahlah ya kayak.
Eh gini dong, eh gini dong gitu doang.
Nggak perlu sesuatu yang kayak gimana ya bahasanya ya supaya gitu.
Jadi kayak benar-benar lebih gampang kalau yang ini, lebih seru sih.
Di video klip mah udah kayak seru-seruan banget sih jatuhnya. Iya, karena Kenapa?
Konsep yang video klip ini emang bener-bener kayak anak muda lagi seru-seruan aja.
Jadi kayak semua fun dan kayak Nggak terlalu kayak ada direction. Menikmati kebersamaan.
Terus kalau misalnya kita lihat ini kan kental banget sama era 90-annya ya.
Sebenarnya berasal dari era berapa sih?
Jadi keseruan apa namanya masa itu kayak R&B hip hop masa itu tuh kita sebenarnya nggak ngerasain.
Jadi kayak sebenarnya bentuk dari kayak kita penasaran sebenarnya.
Dan setelah kita dengerin 90-an tuh sebenarnya kental banget R&B dan hip hop dan seru-seru banget.
Jadi kayak ini sebenarnya ya halu-halu anak muda aja sih, pengen nyoba-nyoba merasakan gimana sih keseruan masa itu.
Makna album Stronger buat kalian apa?
Ya, perjalanan kita sih.
Karena waktu awalnya kita rilis single tahun 2010.
Itu kayak mereka masyarakat tuh kayak banyak yang kaget karena waktu aku sama Audrey mulai di YouTube kan kita akustikan.
Walaupun nyanyiinnya lagu R&B, cuma mereka ngehnya akustikan. Masih inget banget.
Dan waktu kita akhirnya tahun 2010 Keluar single pertama.
keluar single pertama
Gini gitu, banyak pro kontra juga, tapi kayak itu sesuatu yang kita suka, pop R&B, electronic sound kadang juga kayak gitu.
Dan akhirnya Stronger tuh bentuk dari kayak kita konsisten dengan apa yang kita suka gitu.
Jadi walaupun banyak kayak pro kontra, kita tetap kayak.
Pokoknya kita berkarya sesuai apa yang kita suka. Kita nggak berusaha untuk tidak terpengaruh.
Jadi Stronger itu bentuk dari kayak bersama-sama kita pasti jadi lebih kuat dan pasti bisa melewati semua ups and downs.
Stronger tuh memulai perjalanan baru lagi sih buat kita. Ya. Dari
Punjabi kan?
Sama sih, jadi itu kayak curahan hati kita, tapi kayak setiap kita nyanyi, orang tuh bisa relate sama lagu-lagu kita, itu sangat membuat kita senang banget.
Ternyata cerita kita tuh juga bisa mempengaruhi orang lain dan bisa menyemangati orang lain juga.
Ditunggu, mudah-mudahan album ketiganya akan keluar tahun depan dan juga sukses untuk single barunya.